Mau cabut fasilitas aku semuanya. Sumpah ya. Hey. Enough, enough. Dad, aku belum selesai ngomong. Jadi bayangin ya, mereka aja belum jadi keluarga kita udah bisa mempengaruhi Daddy.
Apalagi kalau misalnya udah jadi keluarga kita. Gimana nanti nasib aku, Dad?
Pangeran pasti bakal cari tahu tentang kebutaannya si Mel, ya kan?
Gue cuma mau ngomong apa yang bakal terjadi ke depannya. Kalau sampai semua ini kebongkar.
Mel ketahuan kalau dia tuh pura-pura buta.
Pangeran pasti benci banget dong sama Mel.
Gue yakin Pangeran pasti bakal benar-benar kasih tahu ke semua orang kalau perasaannya benar-benar cinta sama Putri.
Gue udah pernah bilang sama Tante Nawang.
Dan Tante Nawang tahu kalau Pangeran suka ditekan sama bokapnya.
Kalau sampai papanya pangeran tahu hubungan Putri sama pangeran.
Otomatis Putri juga bisa ditekan sama bokapnya pangeran kan?
Itu mungkin banget sih, Riz.
Tante Nawang gak mau sampai hal ini terjadi.
Apalagi kalau sampai Putri disakitin berkali-kali.
Mulai dari situ, Cit.
Tante Nawang gak setuju kalau pangeran deket sama Putri.
Tapi kalau sampai rahasianya Mel kebongkar dan pangeran tahu,
Mel pasti bakal mati kutu dan gak bisa deketin pangeran lagi.
Dan secara kan sekarang pangeran udah bebas dari tekanan papanya.
Jadi dia udah bisa bebas juga deketin si Putri.
Dan Tante Nawang juga pasti bakal bisa nerima kalau Pangeran deketin Putri lagi.
Riz, kok lo bisa sih mikir sepanjang itu?
Gue aja ya sebagai cewek gak kepikiran sampai di situ.
Tapi analisa gue selalu bener kan?
Tapi kadang tuh kalau lo udah mengarang indah, aduh, gue greget banget.
Lagian belum tentu juga kan Tante Nawang ngerestuin si pangeran sama Putri.
Tambah lagi nih sekarang Tante Nawang sama daddy-nya Mel lagi ada masalah.
Sekarang lo gak perlu parno-parnoan lagi.
Yang penting fokus kita sekarang tuh adalah nge-backupin si Putri.
Kalau emang lo masih ada kesempatan untuk deketin si Putri, ya udah maju aja.
Kok lo gitu lagi sih?
Yaudah, kalau gitu kita temuin Atta aja.
Laki-laki yang selama ini aku anggap baik.
Ternyata tega nyakitin anak yang paling aku cintai.
Tangan Pak Remo dingin sekali, Pak.
Apa Pak Remon gak enak badan?
Kamu juga, Put, tangannya dingin sekali.
Maafin ibu yang kurang peka dengan apa yang terjadi sama kamu, Bu.
Kalau aja ibu tahu orang yang selama ini menekan kamu adalah anaknya Pak Remo.
Mungkin udah dari awal ibu gak akan membuka hati ibu untuk dia.
Citra mau ngajak ketemuan gue di Plaza.
Katanya sih dia mau bahas masalah Mel.
Lo berdua ikut gak apa-apa kan?
Kalau gue sih nggak apa-apa.
Gak tau pangeran tuh gimana?
Gue juga ikut aja deh.
Sambil nunggu jawaban dari usus goreng.
Ya cuman aneh banget deh.
Masa gak ada nada sambungnya?
Gue gak tau deh, ini emang Putri yang gak ada signal.
Apa emang HP-nya aja yang ngeblank?
Emang lo ada janji apa sama dia?
Putri kan janji ketemuan sama gue.
Habis dia nemenin ibu ketemu sama temen deketnya.
Sama anak temen deketnya.
Dia mau ketemu sama gue deh.
Dia kan juga udah janji mau jawab pernyataan cinta dari gue.
Karena kan tadi harus nemuin Mel dulu.
Gue juga udah WhatsApp yo berkali-kali.
Gue udah bilang ketemuan di Lampion Cafe.
Maksudnya biar chat lu itu masuk gitu.
Gue udah telepon berkali-kali, Tak.
Tetap aja gak nyambung nyambung.
Jadi gak enak deh feeling gue.
Positive thinking aja dulu, Ran.
Tak. Coba radionya dinyalain.
Kita dengerin lagu atau apa.
Dari tadi kita tegang terus.
BM banget sih lu, Ci. Udah bentar.
Oke guys, sebelum kita dengar lagu berikutnya,
Dari Sobi-Sobi yang udah mention ke kita. Lu tua banget ngapain dengerin radio?
Cari saluran lain ah.
Ya udah tunggu aja ngapa? Oke, ini
Ini juga pasti bentar lagi diputer kok lagu-lagu hit.
Dari Jalan Almaira.
Ada demonstrasi yang menyebabkan rusuh.
Salah satu korbannya perempuan muda.
Dan kondisinya luka parah.
Tapi identitas belum diketahui.
Nah, tuh, tuh, tuh, tuh.
Kita dapat info kan?
Untung aja tadi gue gak belok ke Jalan Amera.
Tunggu, tunggu deh.
Itu kan deket rumahnya Putri.
Gue yakin nih keluarganya pasti panik banget kalau tahu.
Gue jadi ingat pas Putri kecelakaan.
Pas dia kritis di rumah sakit.
Jujur gue sedih banget.
Gue takut banget kehilangan Putri.
Semenjak hari itu,
Kalau gue gak akan jauh-jauh dari Putri.
Dan gue akan terus ngelindungin dia.
Gue takut kalau Putri sampai kenapa-napa.
Putri. Put.
Barusan tuh suara pintu depan yang kebuka.
Putri pergi nggak pamit? Putri? Put? Putri? Putri? Put?
Pak Regar lihat Putri nggak ya, Pak? Tadi kan saya dengar suara pintu.
Terus saya keluar cari Putri, Putrinya gak ada.
Putri kayaknya tadi mau ke warung, Bu.
Buy something that she needed. Mungkin mau beli sesuatu untuk keperluannya.
Pak Regar yakin ketemu Putri tadi, Pak?
Mau saya anterin tapi Putrinya nggak mau, ya udah saya go to home.
Terus Putri ke arah mana ya, Pak?
Ya pastinya ke arah jalan besar, Bu. Orang keluar dari gang ini kok.
Putri baru aja sembuh dan dia harus ngadepin semua persoalan kayak gini.
Aku khawatir kalau Putri pergi sendirian.
Bu Nawang mau ke mana?
Saya mau cari Putri, Pak. Something.
Aku telepon gak ya Myros?
Telepon gak ya?
Aduh, aku telepon dia pasti masih marah.
Pasti dia belum tenang tapi. Jojo mana sih Jojo?
Eh, kamu di mana?
Ngapain kamu di bawah? Naik ke atas.
Kamu kamar Mel, kamu keluarin baju-baju Mel sekarang juga.
Ini mau keluarin baju-baju aku lagi.
Kan Daddy sudah peringatkan kamu.
Kamu gak turutin Daddy, kamu tahu resikonya.
Jadi tuh kenapa sih semenjak deket sama ibunya si cewek asongan jadi berubah kayak gini?
Tega banget lagi sama aku mau cabut fasilitas aku semuanya.
Dad, aku belum selesai ngomong.
Jadi bayangin ya, mereka aja belum jadi keluarga kita udah bisa mempengaruhi Daddy.
Apalagi kalau misalnya udah jadi keluarga kita.
Aku, Dad.
Mel, mereka itu tidak pernah melakukan apa pun sama Daddy.
Mereka tidak minta apa pun sama Daddy.
Justru Daddy yang belajar banyak dari mereka.
Ini percaya sama mereka?
Kenapa Daddy bisa nurut sama mereka?
Dan mereka tuh di depan Daddy cuma acting innocent, tau gak?
Kayak gak tau apa-apa.
Aslinya mereka tuh like a snake.
Mereka tuh udah berhasil mempengaruhi Daddy.
Makanya dikit-dikit ini apa?
Ngancem aku, ngancem aku.
Jangan-jangan ini guna-guna ya?
Makanya jadi nurut banget, nyebelin banget sih. Ei.
Daddy pengen bicara sebentar.
Bisa gak sih kamu bersikap dewasa kali ini, Mel?
Kamu selesain masalah ini atau.
Atau apa, Dad?
Jadi bakal cabut semua fasilitas aku.
ya didi kan mohon buat mereka bukan buat aku dad
Kenapa kamu bikin situasi ini jadi makin sulit sih, Mel?
Tapi di sisi lain Didi juga sayang sama Bu Nawang.
Dan putri yang Daddy harapkan bisa jadi saudara kamu.
Daddy gak bisa milih karena Daddy gak ingin kehilangan kalian.
sampai jumpa lagi